Kita ke informasi selanjutnya, jumlah korban kecelakaan maut di kawasan Wado Sumedang bertambah menjadi 29 orang.
Sejumlah korban meninggal telah dimakamkan keluarganya.
Dan untuk mengetahui seperti apa perkembangan kasus kecelakaan maut bus Sri Padma Kencana ini,
Kami sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Kapolres Sumedang AKBP Eko Prasetyo Robianto.
Selamat sore, Pak Eko.
Terima kasih Pak Eko sudah bergabung dengan kita sore ini.
Pak Eko, kita pastikan mungkin saat ini polisi masih terus mengolah bukti dan juga data yang dikumpulkan di lokasi kejadian kecelakaan.
Dugaan awal sejauh ini apa yang menjadi penyebab kecelakaan, Pak, yang bisa disimpulkan?
Jadi dari sejak kejadian tadi malam sekitar pukul 18.30 hingga pukul 8 pagi tadi hari ini.
Itu proses kegiatannya adalah evakuasi karena korban terakhir itu bisa diangkat pukul 8.00 tadi pagi.
Selanjutnya dilakukan olah TKP dari Ditlantas Polda Jabar dan Korlantas Polri.
Hal ini pada hari ini kita lakukan scanning terhadap TKP.
Scanning ini meliputi geografis dari lokasi kejadian, kondisi jalan.
Dan posisi badan kendaraan terakhir dan garisan goresan jejak rem di aspal maupun goresan di aspal akibat bodi kendaraan.
Namun proses ini belum selesai.
Besok akan dilanjutkan proses pengecekan kendaraan bersama dengan agen tunggal pemegang merek.
Sehingga proses dari olah TKP ini memakan waktu sekitar 2-3 hari.
Yang nanti bentuknya akan berupa simulasi posisi kendaraan ketika mulai akan terjadi kecelakaan.
Hingga pada posisi akhir terjadinya kecelakaan.
Untuk update korban meninggal saat ini memang 29 orang.
Korban luka-luka 38 orang.
Saat ini untuk luka-luka yang masih ada di rumah sakit adalah 24 orang.
Pak Eko, artinya kita konfirmasi lagi, semua korban sudah dievakuasi, Pak ya?
Seluruhnya sudah dievakuasi dan sekarang saat ini sedang proses pengangkatan badan kendaraan dari dasar jurang.
Kren dari Jasa Marga.
Pak Eko, kita juga ingin mengetahui bagaimana sebenarnya dari kondisi medan jalan di sana.
Apakah secara rambu rambu atau secara apa namanya ya?
Secara struktur ini juga menjadi penyebab yang cukup kuat sehingga bus ini mengalami kecelakaan.
Atau memang ada faktor faktor lain yang saat ini masih terpantau di awal begitu Pak?
Jadi memang jalan Wado tersebut.
Kelas jalannya tidak diperuntukkan untuk kendaraan sebesar bus yang kecelakaan saat ini.
Itu merupakan jalan provinsi, sehingga tadi berdasarkan pengumpulan bahan keterangan sementara.
Dari Korlantas Polri dan Dinas Perhubungan Provinsi.
Itu diambil kesimpulan untuk akan segera dilakukan pemasangan gate entry atau portal.
Sehingga akan menghambat kendaraan-kendaraan besar melintasi daerah tersebut.
Itu sangat curam dan berliku-liku, sehingga untuk manuver kendaraan besar itu tidaklah mudah di daerah tersebut.
Apalagi pada saat kejadian itu hujan turun agak deras.
Oke, ada juga informasi soal kelayakan bus beroperasi ini juga jadi fokus dari penyelidikan lebih lanjut dari polisi, Pak?
Semua aspek dilakukan pengecekan, baik posisi persneling pada saat kecelakaan.
Kondisi ban pada saat ini apakah ada yang pecah.
Dan kir dari kendaraan tersebut.
Oke, baik, kita tunggu apa kemudian hasil dari penyelidikan yang bisa menyimpulkan menjadi penyebab kecelakaan yang menewaskan 29 orang.
Ini Pak Eko, terima kasih AKBP Eko Prasetyo Robianto, Kapolres Sumedang sudah bergabung dengan kita sore ini.